Seperti inilah kondisi FM, seorang anak kelas 3 sekolah dasar yang terbaring lemah di kamar.
Rawat inap Puskesmas Oinlasi, Kabupaten Timur Tengah Selatan, Nusa Tenggara Timur pada Selasa.
Anak berusia 8 tahun asal Desa Fai, Kecamatan Amanatun Selatan, Nusa Tenggara Timur yang telah
Dirawat inap sejak Jumat pekan lalu ini digigit anjing milik tetangganya saat penyebaran rabies.
Belum diketahui oleh banyak pihak. Kondisi kesehatan FM yang terus menurun membuat keluarga
Ingin membawanya kembali ke rumah untuk memberinya pengobatan tradisional. Namun, usai diberikan
Pemahaman akan bahaya penularan rabies oleh petugas kesehatan, keluarga menyatakan FM tetap.
Dirawat di puskesmas. Ya, kalau kami tulus tetap merawat dia dan tidak mau. Tapi kami juga menghargai.
Orang tua atau hak keluarga kalau mau bawa pulang, kami juga.
Tidak bisa menahan, tapi dengan prosedur harus menandatangani penolakan dirawat. Tapi.
Mama punya keputusan, mama kandungnya punya keputusan tetap dirawat. Jadi kami tetap rawat.
FM merupakan satu dari 9 orang yang digigit anjing dalam kejadian pada 10 Februari silam.
Anjing milik almarhum MM, warga meninggal akibat digigit anjing peliharaannya yang terinfeksi.
Merupakan jenis anjing berkaki pendek atau anjing KT yang diduga dibawa dari luar wilayah Desa Fae. Dikalikan.
Sementara untuk menggugah kesadaran masyarakat akan bahaya rabies, tokoh agama setempat Selasa.
Petang meminta umatnya yang merupakan mayoritas di Kecamatan Amanatun Selatan.
Agar mengkarantina anjing peliharaannya demi keselamatan keluarga dan komunitasnya.
Berada dalam satu situasi khusus, yakni penyakit rabies. Sangat diharapkan kepada kita.
Masing-masing, secara khusus di keluarga-keluarga memelihara ternak, secara khusus anjing. Sangat.
Diharapkan untuk dikarantinakan, dikandangkan, divaksin, dan lebih dari itu, kita harus lebih mencintai diri.
Kita dan keluarga kita, bukan binatang peliharaan kita.
Berdasarkan data Satgas KLB Wabah Rabies,
Sebanyak 484 orang dari 127 desa di 26 kecamatan tergigit hewan penular rabies atau HPR.
Dengan 14 di antaranya merupakan kasus gigitan baru.
Kristongai, Timur Tengah Selatan, Nusa Tenggara Timur.